Emang Centini pernah makan di sana?
Tapi kok dia bisa tahu nama restorannya? Dari bapak.
Pi, jangan kasih tau mami dong, Pi.
Jangan kasih tau mami dong, please, please, please, jangan kasih tau mami, Pi.
Masa ngaduin ke mami?
Cindy sih sementara ini aman.
Kalau Cindy mungkin mudah dibujuk.
Tapi kalau Mami sampai bener-bener tahu,
Biar rame, mami harus kasih tahu.
Gue cuma takut sama papi.
Mana? Ada.
mami harus kasih tau
mami harus kasih tau
gak ada tipe kan
Tadi Cindy datang ke butik.
Dan cerita sama Mami kejadian hari ini.
Dia itu sakit hati banget sama kamu, Bobby.
Mami gak suka banget kamu tuh nyakitin hati dia seperti itu.
Dia itu calonnya kamu.
Iya, saya juga heran.
Cindy udah ngerti nih.
Iya, di depan kamu dia ngerti.
Tapi sebenarnya dia tuh sakit hati banget sama kamu.
Kamu tuh harusnya ngerti perasaan perempuan.
Dia tuh gak biasa untuk terus terang.
Di depan kamu dia bilang oke.
Tapi di belakang itu dia sakit hati banget.
Dia juga tahu kenapa Bobby pergi sama Centini, Mi.
Tapi kamu ngapain pergi sama pembantu?
Kamu tuh udah jelas-jelas janjian sama Cindy.
Nih, Bobby ini lagi bikin skripsi tentang membantu.
Nah, dosen pembimbing Bobby, Pak Bambang udah nanyain.
Kapan, Bob, interview kamu sini cepetan serahin.
Dia bilang gitu, Mi. Makanya Bobby wawancara Centini.
Bener kamu diwawancarai sama Bobby buat skripsinya?
Ditanya-tanya gitu kan, Bu?
Tapi kan kamu bisa kasih tahu Cindy dulu.
Kenapa Cindy ada di restoran yang berbeda?
Bu, Mas Bobi bukannya.
Centini bilang tadi tuh di restoran Sariboga.
Lah, kok Tini bisa tahu ya?
Oh, mungkin Centini taunya restoran Sariboga.
Padahal banyak banget restoran yang lain.
Ya kan, Cindy?
Emang Centini pernah makan di sana?
Tapi kok dia bisa tahu nama restorannya?
Datang ke restoran.
Nggak ngajak Cindy. Tapi kok ada yang ngundang Cindy nih?
Papi ke kafe. Ngapain? Sama siapa?
Iya, Mi. Papi yang nyuruh Cindy ke restoran untuk ketemu Bobby.
Kemudian papi itu ke kafe ketemu teman-teman papi untuk.
Iya enggak, Pok? Aduh, kok jadi ribet kayak gini sih masalahnya?
Pokoknya kalau ini belum jelas, Papi nggak boleh masuk kamar, tidur di sofa.
Enggak usah. Mami udah pusing. Mami udah capek. Mami mau tidur.
Sama Mi, Bobby juga mau tidur ah.
Papi juga sih. Papi buat apaan, Pi? Nyuruh Bobby makan siang sama Centini.
Tapi papi nelfon Cindy. Mau ngapain? Jebak Bobby.
Hah? Ya, udah, kalau itu papi aku.
Papi yang nyuruh ya. Oke. Tapi sekarang mami kamu ngambek. Gimana tuh?
Kan papi duluan.
Ya tapi jangan frontal gitu dong.
Kartu as papi ada di Bobby. Masa mami perlu tahu sih kalau kita berdua ini lagi saingan, Bi?
Jangan sampai situ.
Tapi kapan aja mami kamu bisa tahu kalau kamu sebenarnya nggak suka sama Cindy.
Sementara mami kamu sudah begitu dekat sama maminya Cindy.
Kalau mami kamu tahu kamu dekat dengan Centini, kamu naksir, oh, Bob.
Iya juga, Pi.
Nah, makanya sekarang posisi kita seimbang. Kita lanjutin konfrontasi kita secara sportif.
Yang jelas papimu belum menyerah. Hati-hati ketemu senior.
Yang jelas papi senior hari ini tidurnya di sofa nih.
Gara-gara kamu kan?
Kalau doa.
Rese juga si Bobby.
Aduh, Bang Pi ngagetin aja Bang Pi.
Aduh, Den Bobby. Ngapain keluyuran? Hah? Mau ke mana malam-malam?
Ya mau nyari angin aja, Bang Pi.
Gak bisa tidur, mikirin skripsi susah.
Emangnya skripsinya susah?
Ya kalau skripsi nggak selesai ya nggak bakal bisa lulus, Bang.
Nah, itu dia tuh. Makanya Bang Pi kagak mau nerusin kuliah tuh.
Sempet kuliah, Bang?
Ya untungnya juga Babe menyai Bang Pi itu kagak punya duit.
Jadi kagak jadi kuliah.
Bang Pi ngapain sih ini malam-malam bukannya tidur?
Nanya, ya ngapain lagi kalau bukan yang ngeronda? Ah.
Bang Pi, udah malem.
Bang Pi mukanya ngantuk banget tuh. Tidur, Gi.
Ntar biar Bobby yang patroli.
Bener nih berani sendirian.
Ditinggal berani nih.
Ya udah, tapi inget ya, salam sama angin.
Lagunya dia mau patroli. Dia pikir gue gak tahu mau ngapain kali.
Jangan lupa ya. Salam buat angin angin.
Tahu tuh. Gue kibulin, nggak tahu tuh dia.
Udah belum? Udah ketemu anginnya belum?
Iya, cepetan salamin jangan lupa ya.
Pucat gitu mukanya, Bang.
Sekali lagi nyampe, amit batu, lihat aja.
Malem-malem gini ketok-ketok.

Loh, iya, ngapain kamu di sini?
Tadi ada cicak, ada toke.
Papi ngapain sini?
Kamu kan harus belajar.
Acep Centini.
Kok ada di sini?
Tadi ada tikus besar banget.
Di ruang tamu, Bapak sama Bobby kejar.
Eh, dia masuk ke ruangan kamu.
Tapi dia udah.
Bukan apa, Pak.
Takut, ngeri gitu Cici.
Saya temenin di sini.
Bapak temenin sini.
Maksudnya gimana tuh, Pi?
Papi temenin Centini.
Mesti kan temenin Mami dong.
Kamu dari mana?
Dari atas, Pak.
Soalnya baju-baju udah pada kering gitu, Mas Bobi.
Karena tikusnya udah pergi, jadi kita juga harus pergi ya.
Sekarang tutup jendela supaya tikusnya nggak nongol lewat jendela.
Pi.
Yang harus tutup tuh pintu, Pi.
Soalnya tadi tikus yang gede, yang jelek itu.
Tikus yang busuk keluar dari.
Pi, pintu tutup ya, Pi.
Pintunya tutup, Pi.
Pintunya tutup dong.
Nah, dibuka lagi.
Tapi masa sih ada tikus masuk?
Ini kan rumah bersih.
Kayak aneh ya, ndak masuk akal.